Misalnya kalau soal FIFA ini ya, kalau kita cuma menolak Israel jangan datang.
Habis itu tidur, apa gunanya buat Palestina?
Nggak ada gunanya juga.
Tapi kalau kita kembangkan positioning Indonesia melalui FIFA ini.
Sehingga kita betul-betul punya posisi moral yang meningkat.
Untuk terus mengartikulasikan arah dari solusi masalah Palestina.
Nah, itu saya kira lebih konstruktif daripada sekedar protes nuduh, protes nuduh yang tidak ada gunanya.